Ini mau ngapain sih?
Kok banyak banget bunga di sini?
Untuk menghias kamar ini.
Katanya ungkapan kebahagiaan.
Karena dia sudah berkumpul sama anak dan istrinya.
Mbak Cynthia, maafin Neneng atuh.
Neneng teh gak ada maksud buat membantu pelakor itu.
Ini teh emang Neneng disuruh sama Mas Api.
tapi dia gak mau
Tapi emang itu dasar pelakor teh.
Nyuruh-nyuruh begini biar mas-masnya.
Kamu gak tepati janji, Kenzo.
Kita akan selalu bersama.
Tapi gara-gara kamu.
Tante Bella jadi pergi.
Tante Bella itu orang lain.
Kamu baru sebentar ketemu mama kamu.
Kamu udah begini.
Kamu benci sama aku.
Aku benci sama kamu.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kenapa kamu pecahin mainan Kenzo kayak gitu?
Beraninya kamu menampar Alika.
Kamu itu baru sehari di sini.
Tapi kamu udah berani menampar Alika.
Jangan mentang-mentang Alika.
Nggak ada ibunya di sini.
Kamu bisa seenaknya sama dia.
Saya yang melindungi dia di sini.
Kalau ini adalah rumahku.
Jadi terserah aku.
Mau ngapain aja terserah aku.
Karena ini rumah aku.
Jadi kamu pikir kamu punya hak di rumah ini?
Kamu mengusir saya dengan Alika?
Kamu boleh mengusir saya sama Alika.
Tapi itu atas persetujuan Reno.
Karena ini rumahnya Reno.
dimana ini bukan rumi
Orangnya kasar. Kasian.
Halo, Mas.
Keluar, Mas, dari
Semenjak Shanas datang, suasana rumah ini jadi nggak enak.
Gak ada sih.
Tapi ya biar bagaimanapun juga Sanas itu kan masih istri sahnya Reno, Mas.
Ibu dari Kenzo.
Iya, tapi Pak Reno nggak suka sama dia.
Mas, kamu kan bisa lihat sendiri, Mas.
Meskipun Afif dan Bella sering mendapatkan rintangan, tapi mereka ujung-ujungnya tetap bersatu juga kan, Mas?
Nah, sama ini juga Reno sama Shanas itu tetap suami istri.
Dan pasti lama-kelamaan juga mereka bakal bersatu kembali, Mas.
Kita ini kan bukan siapa-siapanya mereka.
Kamu kan cuma karyawannya Mas Reno.
Jadi lebih baik kita keluar aja, Mas, dari sini, Mas.
Nanti aku cari rumah untuk kita kontrak ya.
Mas Iko jangan pergi ke mana-mana.
Tetap tinggal di rumah aku.
Aku nggak sepenuhnya percaya sama Shanas, Mas.
Aku nggak tahu rencana dia.
Cuma Tuhan yang tahu isi otaknya.
Lambat laun dia akan menyerah dan meninggalkan rumah.
Lagi pula, aku sudah menganggap kalian seperti keluarga sendiri.
Kalian jauh lebih berarti daripada Shanas.
Kamu tuh harus tenang.
Jangan panik dalam menghadapi situasi seperti ini.
Di sini karena rasa kasihannya Bella.
Ini memalukan, Ma, buat aku.
Cynthia dikasihanin, ya ampun, Ma.
Kamu bisa nggak open your eyes, open your mind.
Oke, ini permainan.
Dan kamu harus memenangkan permainan ini.
Caranya adalah buang jauh-jauh ego kamu.
Ikutin arah angin ke mana.
Kalau lagi ke barat, kamu ikut ke barat.
Kalau lagi ke timur, ikut ke timur.
Jangan kamu tentang, yang ada nanti kamu akan terhempas.
Mama bener juga.
Kayaknya aku harus bikin skenario baru deh, Ma.
Afif yang bawa Bella ke sini dan Afif juga yang harus ngusir Bella dari sini.
Aku harus berganti peran.
Aku rela kok, Mah, jadi kacungnya Bella.
Asal semua rencana aku berhasil.
Itu baru smart.
Itu baru anak mama.
Gitu, cerdas sekali.
Cucu mama lucu.
Itu dia yang mama pikirin juga.
Mama harus selidikin.
Udah biarin aja aku aja yang nyelidikin.
Sekarang Mama pulang, aku nyelidikin Bidina, oke?
Tapi kamu pastiin ya, setiap ada perkembangan apa pun, kamu kasih tahu ke mama.
Ya pasti lah.
aku cerita sama siapa lagi kalau bukan sama
ini mau ngapain sih
ini mau ngapain sih
Ini mau ngapain sih?
ini mau ngapain sih
Kok banyak banget bunga di sini?
Saya disuruh Mas Afif untuk menghias kamar ini.
Katanya ungkapan kebahagiaan karena dia sudah berkumpul sama anak dan istrinya.
Mbak Cynthia, maafin Neneng atuh.
Neneng teh gak ada maksud buat membantu pelakor itu.
Ini teh emang Neneng disuruh sama Mas Apip.
Tapi emang itu dasar pelakor teh.
Nyuruh-nyuruh begini biar manas-manasin Mbak Cynthia.
Pasti si Bella nih yang minta sama Afif.
Neneng mah gak manas-manasin, emangnya Neneng teh kompor apa?
Emang kamu kompor? Kompor meleduk.
Ngapain sih, Pak? Cengar-cengir sendirian.
Karena akhirnya Syifa cucu kita tuh tinggal di sini sama-sama dengan kita.
Bikin papa jadi keinget sama Raina.
Rena sama suaminya yang tukang masak itu lagi pergi sama temen-temennya.
Mama heran sama mereka, Pa.
Dari pertama datang sampai sekarang itu nggak jelas.
Gak pernah mau kumpul, gak pernah mau bicara sama mama, gak pernah mau makan bareng.
Memangnya dia pikir rumah ini hotel?
Pulang cuma tidur doang. Begitu sekarang kerjaannya.
Aku nitip bayi aku sebentar ya, Ma.
Papa lihat kan? Memangnya dia pikir mama ini babysitter?
Udah lama, dinikmati aja, namanya juga cucu.
Gak bisa, Mama harus cari tahu kenapa ini nih.
Aduh, kesian banget sih.
Hah? Kenapa? Kenapa? Hah?
Kamu kenapa? Ayo cerita sama mama, ada apa sih?
Enggak, Ma, aku gak kenapa-napa kok.
Udah gak apa-apa, ayo cerita ke mama, kasih tahu.
Afif, Ma. Afif gak menyambut kedatangan bayi aku.
Dia malah menghias kamarnya dengan bunga-bunga untuk menyambut kedatangan Bella dan Syifa.
Ini gak adil, Ma, buat aku.
Benar-benar keterlaluan nih Afif. Selalu aja cari gara-gara. Gak ada keadilan.
Tunggu ya, udah gak usah nangis.
Enggak, udah.
Udah sana, sana. Cepet, cepet, cepet.
Kayak mau nyambut apa aja, padahal cuma nyambut perempuan sepik.
Kayak gitu ngapain coba? Mendingan dibuang-buangin lah.
Ma, ya terserah Afif dong, Ma.
Terus Mama ngusir Bilina sama Neneng itu buat apa?
Biar Afif kerjain semuanya sendiri.
Ya udah, Habib akan kerjain sendiri semua.
Apalagi sih, Ma? Mama nunggu apa?
Mama yang keluar atau Afif yang ada di sini?
Yang jelas mama yang keluar.
Iya, aku sengaja mentata ruangan ini supaya kamu betah di sini.
Walaupun sederhana, aku harap kamu senang.
Ya belum lah, baru jam segini.
Radit.
Bicara.
Bentar. Aku ke
pengajian udah zoning n jow kan
Gimana?
Apa-apa. Karena saya sekarang punya rencana, saya mau buatkan kamu restoran.
Dan saya mau restoran itu kamu yang kelola. Gimana?
Perlahan gue dapet apa yang gue incer selama ini.
Perjuangan gua gak sia-sia untuk meyakinkan Raina dan keluarganya.
Apa? Papa mau bikin restoran?
Oh, enggak boleh.